Warga Kecamatan Pagerageung Kabupaten Tasikmalaya Senin dini hari digegerkan dengan aksi
Duel maut dua pemuda. Duel di tengah pemukiman warga ini melibatkan dua pelaku bernama Dadan.
Suhendar dan Dani, warga Pager Ageng dan warga Kadipaten. Menurut saksi mata, kejadian berawal
Ketika salah satu pelaku sedang duduk di pinggir toko, kemudian dihampiri sejumlah orang dengan
Membawa senjata tajam. Sempat terjadi cekcok adu mulut, setelah itu berakhir dengan duel maut kedua.
Pelaku. Akibatnya kedua pelaku terkapar dengan luka bacok di kepala dan tangan. Terus Akang posisi
Lagi jualan apa, Kang? Lagi jualan saya mau Jualan surabi. Langsung kabur saya mah. Oh, langsung kabur. Gak lihat lagi, takut. Berapa orang saat itu yang datang? Gimana, Pak? Yang datang saat itu berapa orang? Yang datang ya 4 motor paling 7-an lah. 7 orang? Ya. Permusuhan dari sejak kecil.
Sejak SD. Sekarang gimana tindak lanjut?
Polsek maupun dibantu oleh Satreskrim Polres Tasikmalaya Kota. Untuk langkah-langkah selanjutnya.
Kami sudah mengumpulkan barang bukti, saksi, dan mengecek kondisi kedua-duanya mengalami.
Luka yang cukup serius dan dua-duanya dirawat di rumah sakit. Setelah terjadinya duel maut.
Kondisi di lokasi sempat mencekam dan beredar isu tawuran antar kampung.
Sehingga sejumlah kepala desa dan tokoh masyarakat langsung melakukan pertemuan untuk meredam massa kedua belah pihak.
Dendam lama gitu. Jadi mungkin.
Perjalanan dari SMP kalau tidak salah, sampai sekarang masih ada kelanjutan permusuhan gitu.
Mudah-mudahan atas kejadian yang terakhir, saya mohon yang terakhir sekarang, tidak ada kejadian lagi yang berkelanjutan gitu. Ada.
Hingga saat ini kedua pelaku masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Tasikmalaya.
Kasus duel maut ini ditangani jajaran Reskrim Polres Tasikmalaya Kota.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.